Eksekusi pembebasan lahan jalan tol Kertosono Mojokerto, Jawa Timur, Rabu pagi berlangsung ricuh.
Petugas menangkap belasan warga yang memprotes karena belum ada kesepakatan nilai ganti rugi.
Kericuhan terjadi saat proses eksekusi proyek Jalan Tol Kertosono Mojokerto yang melintasi Desa Watudakon, Kecamatan Kesamben, Jombang, Rabu pagi.
Belasan warga yang menghadang petugas langsung diseret dan ditangkap.
Salah satunya seorang wanita yang histeris. Tidak hanya menghadang, satu keluarga bahkan mengancam akan melakukan aksi bunuh diri dengan meledakkan tabung LPG.
Keluarga tersebut membuat barikade dengan melempari jalan menggunakan kotoran manusia.
Warga akan melakukan segala cara untuk menghentikan proses eksekusi lantaran belum ada kesepakatan ganti rugi.
Proses eksekusi dilakukan setelah dibacakan surat keputusan oleh Panitera Pengadilan Negeri Jombang.
Di Desa Watudakon, Kecamatan Kesamben, Jombang ini, sedikitnya ada 21 rumah yang terkena proyek pembangunan jalan tol Trans Jawa ruas Kertosono, Mojokerto.
Saya siap mempertahankan hak saya, harga diri saya.
Alasannya kenapa, Pak?
Karena harga yang diterapkan oleh BPM tidak melalui prosedur dan di sini ada maladministrasi.
Kita tidak pernah diberikan musyawarah, tidak pernah dikaji.
Omong-omongan yang enak.